Nah, yang kedua adalah adanya kebijakan membawa dua orang lansia dan satu orang lansia ya untuk bisa juga mendapatkan vaksinasi.
Lo ke Amerika aja, ntar lo dapet scholarship bla bla bla.
Saya lihat ini masih cukup sensitif ya.